Meskipun PDI Perjuangan telah memutuskan Ganjar Pranowo sebagai bakal capres yang akan diusung,
Nyatanya tak membuat kader Partai Banteng otomatis patuh.
Dalam waktu 2 minggu, ada dua politikus senior PDI Perjuangan yang memberikan sinyal dukungan.
Kepada bakal capres Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Politikus PDIP Effendi Simbolon awal Juli lalu mengundang Prabowo Subianto dalam acara Marga Simbolon di Jakarta.
Effendi blak-blakan menyebut sosok Prabowo Subianto punya kualitas sebagai nahkoda andal untuk memimpin Indonesia.
Saya secara jujur berharap Indonesia dinahkodai oleh pemimpin yang punya keandalan.
Otherwise kita akan menjadi porak-poranda kok.
Secara jujur, secara objektif, saya melihat figur itu ada di Pak Prabowo.
Saya nggak ingin membanding-bandingkannya.
Kan Pak Ganjar sudah diputuskan oleh ketua umum kami.
Ya, tentu saya harus patuh kepada itu.
Sebagai kader, Pak.
Ya, sebagai kader.
Belakangan Effendi Simbolon dipanggil Dewan Kehormatan PDI Perjuangan.
Untuk dimintai klarifikasi atas dukungannya kepada Prabowo Subianto.
Selang sepekan, kini giliran Budiman Sudjatmiko, mantan aktivis 98 yang juga kader PDI Perjuangan.
Menyambangi kediaman pribadi Prabowo Subianto di Kertanegara.
Usai pertemuan selama 2
Jam, Budiman Sudjatmiko mengaku menemukan kecocokan dengan Prabowo dalam visi membangun bangsa ke depan.
Anda boleh nggak percaya sama saya untuk hal yang lain.
Tapi untuk kali ini yakin, ini saya memang cara saya mewakafkan diri untuk mencairkan.
Agar kaum nasionalis bisa meneruskan apa yang sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dengan segala konsekuensinya.
Saya berharap Pak Prabowo sehat.
Untuk tugaskan tugas.
Dan saya ingin orang Indonesia layak.
Untuk dapat orang terbaik.
Salah satunya Pak Prabowo.
Buntut pertemuan ini,
DPP PDI Perjuangan akan memanggil Budiman Sudjatmiko.
Untuk mengklarifikasi sinyal dukungannya kepada Prabowo Subianto.
Apakah ini sinyal peringatan agar Partai Banteng harus segera merapatkan barisan?
Agar kadernya tidak melirik capres selain Ganjar Pranowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.